Ratusan orang pendukung pemimpin FPI Rizik Sihab mendatangi Mapolres Tasikmalaya, Jawa Barat.
Senin siang. Selain mengendarai sepeda motor, massa juga menggelar aksi lari sejauh 2 km lebih.
Kendaraan komando yang dibawa massa sempat melaju zigzag yang mengakibatkan sejumlah
Pendukung hingga aparat kepolisian yang berada di sekitar kendaraan nyaris terserempet. Dalam
Aksi ini massa mengecam tindakan aparat yang telah menembak mati 6 laskar FPI. Massa juga menuntut
Agar Polri bertindak adil dalam menegakkan supremasi hukum. Dalam aksi ini massa mengabaikan
Protokol kesehatan, yaitu berkerumun tanpa menjaga jarak. Kalau alasannya karena kerumunan,
Kan banyak kerumunan-kerumunan di Indonesia ini ketika musim pandemi. Bahkan yang dilakukan oleh
Anaknya presiden itu, waktu kemarin itu Gibran dan yang lain-lainnya.
Banyak kan? Kenapa tidak diproses? Ini jelas sebuah ketidakadilan. Yang kedua, teman-teman kami yang
Ditembak itu. Kenapa tidak dilumpuhkan dulu? Kalau memang itu kesalahan, kan banyak penjahat-penjahat.
Perampok juga sebelum ditembak kakinya dulu atau dilumpuhkan dulu. Kenapa ini langsung ditembak mati?
Tak hanya kecaman, tindakan tegas yang ditunjukkan Polri terhadap ormas maupun
Sekelompok orang pembuat onar dan keresahan justru mendapat dukungan dari massa lain.
Seperti yang dilakukan oleh ratusan orang yang mendatangi tiga polsek yang berada di
Wilayah Hukum Jakarta Barat pada Minggu malam. Massa Ormas Pemuda Pancasila ini memberikan
Dukungan kepada TNI dan juga Polri yang bertindak tegas dan melakukan penegakan.
Hukum terhadap ormas atau sekelompok orang yang meresahkan masyarakat.
Saya menghimbau kepada masyarakat, teman-teman yang ingin menyatakan dukungannya, cukup memberikan.
Doa restu saja, ya. Sebab tugas-tugas pengamanan dan penegakan hukum itu sudah menjadi tugas dan
Tanggung jawab kami dengan segala risiko yang mungkin saja akan kami dapatkan. Kapolres Metro.
Jakarta Barat juga mengimbau agar massa ormas atau masyarakat yang mendukung TNI Polri tidak
Memberikan dukungan dengan menggelar aksi massa. Hal ini untuk menghindari kemungkinan terjadinya.
Bentrok dengan massa yang lain.
Tim Liputan, CNN Indonesia.